Sedikit penasaran bagaimana penampakan pemandangan di Danau Sunter ya, yang sudah mulai dibenahi.
Karena pembenahan Danau Agung Sunter Jakarta Utara terus dilakukan.
Apalagi menjelang Festival Danau Sunter yang akan digelar akhir Februari ini.
Festival ini menjadi menarik, pemirsa, karena ini ada rencana nih.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno akan beradu cepat berenang.
Dengan Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pudjiastuti yang akan menggunakan paddleboard.
Ya, kita sampaikan video ini ke Pak Sandi dan Pak Anies.
Saya yakin mereka punya perasaan yang sama dengan saya.
Bermimpi Danau Sunter menjadi seindah danau di Geneva.
Salah satu syarat untuk membuat Danau Sunter menjadi seindah Danau
adalah membuatnya seindah danau
Untuk menjaga kondisi kebersihan airnya.
Dan memang saat ini sudah dilakukan peningkatan untuk menjaga kebersihan.
Tapi jika Anda lihat, bahwa memang kondisi Danau Sunter sendiri masih dibilang jauh dari ideal.
Saya pun pasti ragu-ragu jika diminta untuk berenang di Danau Sunter saat ini.
Guna menjawab tantangan Susi Pudjiastuti tersebut,
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta terus membenahi Danau Agung Sunter, Jakarta Utara.
Kamis sore, kios pedagang yang berdiri di sisi barat dan selatan danau
Sudah diratakan petugas dan digantikan dengan sejumlah tenda biru.
Sementara 11 tenda pemancingan yang sebelumnya berada di sisi utara juga tidak terlihat lagi.
Pemerintah Kota Jakarta Utara berencana memusatkan para pedagang di sisi selatan barat danau.
Atau di depan gelanggang olahraga Sunter yang saat ini masih dipersiapkan.
Sedangkan pusat pemancingan akan dikhususkan di sisi selatan danau.
Pemerintah Kota Jakarta Utara juga berencana membangun plaza di sisi barat.
Pada danau buatan yang dibangun awal tahun 1970 ini.
Sementara itu, pedestrian di sisi utara dan barat danau akan dibenahi.
Agar bebas dari pedagang asongan dan menjadi lebih nyaman untuk pejalan kaki.
Kebersihan air memang perlu diperhatikan.
Sebab Danau Agung Sunter menjadi lokasi wisata dan olahraga air di DKI Jakarta.
Salah satu olahraga air yang sudah dipusatkan.
Di sini adalah ski air dan wakeboarding.
Lula, seorang atlet slalom ski air junior berusia 10 tahun yang sudah berlatih di Danau Sunter.
Selama 3 tahun mengaku sangat menggemari olahraga yang ia tekuni ini.
Ia mengaku sudah tidak merasa gatal lagi setelah berlatih di Danau Sunter.
Namun berharap danau bisa lebih bersih.
Ada harapan biar airnya bersih terus, biar nggak ada sampah.
Festival Danau Sunter rencananya akan berlangsung pada 25 Februari mendatang.
Rencananya Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno akan beradu cepat berenang.
Dengan Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pudjiastuti yang akan menggunakan paddleboard.
Pembenahan Danau Agung Sunter ditargetkan sudah rampung menjelang acara tersebut.
Arya Dita Utama, Jakarta.